Berita pilihan berikutnya, Saudara, ada bapak anak keracunan gas.
Dua orang petani di Kabupaten Blitar, Jawa Timur Sabtu siang ditemukan tewas di dalam sumur irigasi.
Korban yang merupakan ayah dan anak ini diduga menghirup gas beracun saat akan mematikan mesin pompa di dalam sumur.
Warga di Kanigoro, Kabupaten Blitar, Jawa Timur digegerkan dengan ditemukannya dua petani yang tewas di dalam sumur irigasi di areal persawahan.
Peristiwa ini diketahui oleh keluarga korban yang curiga karena keduanya tak kunjung pulang ke rumah sejak pagi.
Saat dicek, keduanya sudah tergeletak di dalam sumur irigasi.
Salah satu korban hendak mematikan mesin pompa air.
Namun kondisi sumur yang tertutup membuat korban lemas setelah menghirup gas dari mesin itu.
Dari hasil olah TKP, ayah dan anak ini meninggal diduga menghirup gas beracun yang keluar dari mesin pompa air untuk pengairan sawah.
Atapnya ditutup sehingga asap knalpot dari diesel tersebut tidak keluar. Untuk korban dua orang meninggal dunia, yaitu bapak dan anaknya.
Jadi ini diketahui oleh ibunya yang dari pagi kedua orang ini berangkat ke sawah untuk mengairi sawahnya.
Pihak keluarga sepakat kedua jenazah tidak dilakukan visum dan langsung disemayamkan di rumah duka.